Aneh aja karena semuanya tuh tiba-tiba. Entah kenapa gue yakin kalau ini semua rencananya Mel.
Gue gak tahu lagi.
Gue udah hopeless banget sekarang.
Tapi gue pikir gue bakal bahagia sama Putri.
Bukan masalah ribut, gue cuma khawatir.
Takutnya dia salah urat gimana?
Eh, di pertandingan basket ini tuh udah wajar.
Udah biasa aja.
Gak perlulah dibawa ke dokter.
Ini tuh namanya cedera ringan.
Lagian lu juga ngeyel banget sih jadi orang.
Sok-sokan gak mau hubungin gue atau Atta.
Jangan gengsi kalau mau minta tolong.
Lihat tuh, akibat lu tidur di pos satpam.
Ya tak bengkak deh ini mah.
Gue juga sakit hati.
Dan terluka dengan semua ini, Pangeran.
Tapi kita gak mungkin bisa bersama.
Pokoknya gue mau besok lo pastiin perjanjian kita ya.
Gimana si pangeran mau tunangan sama gue atau enggak ya.
Sekarang gue terpaksa.
Harus ingetin soal itu ke pangeran.
Kalau lo bersedia.
Kamu kenapa sedih, sayang?
Ibu udah mendingan, sayang.
Ibu minta kamu cerita ya ke ibu.
Ibu lihat dari semalam kamu tuh sedih, Put.
Aku seneng deh ibu udah enakan.
Kalau kamu sedih.
Hati ibu tuh juga sedih.
Kalau kamu nangis.
Ini ada hubungannya sama pangeran.
Ibu jangan khawatir soal ini ya.
Ibu yakin kalau kamu seperti ini karena Pangeran, Put.
Mungkin saat ini berat bagi kamu untuk menjalani semua ini.
Tapi ini adalah jalan yang terbaik.
Karena ibu gak mau kamu ditekan terus sama orang-orang terdekat.
Ibu mau siap siap.
Ibu mau kerja, sayang.
Bu, tunggu, Bu.
Ibu kok malah ngantor?
Ibu kenapa nggak istirahat aja di rumah?
Ibu tuh udah baikan, Put.
Ibu harus buru-buru selesai.
Kontrak kerja ibu.
Supaya kita cepat bisa pindah dari sini.
Ibu tahu terlalu berat kita tinggal di sini.

Gue juga gak paham, tak.
Karena gue juga yakin.
Itu punya perasaan yang sama. Tapi tau.

Kenapa jadi tambah rumit kayak gini ya?
Jujur gue gak ngerti apa maunya Putri.
Apa-apaan sih Putri?
Udah nolak, lu sekarang malah bawa-bawa si Mel.
Pakai nyuruh lo tunangan sama si Mel lagi.
Maksud gue tuh kayak aneh aja karena semuanya tuh tiba-tiba.
Entah kenapa gue yakin kalau ini semua rencananya Mel.
Gue gak tahu lagi.
Gue udah hopeless banget sekarang.
Tapi gue pikir gue bakal bahagia sama Putri.
Lo harus cari tahu dan lo harus tanya sama Putri.
Emangnya lo pikir Putri mau ketemu sama gue?
Ya udah coba dulu aja.
Gue coba ketemu sama Putri.
Jo, hari ini kamu saya bebas tugaskan dulu ya.
Saya mau nyupir sendiri.
Ya sehari aja.
Gak usah lama-lama.
Orang udah rapi gini.
Myros belum juga balas chatku.
Sebenci itukah Myro sampai aku harus dicuekin seperti ini terus?
Kenapa Mel mendadak jadi ceria seperti ini?
Padahal sebelumnya dia marah-marah sama aku.
Senang banget kamu hari ini.
Mulai nggak rencanain sesuatu kan?
Ya enggak dong, Dad.
Nanti kalau misalnya udah ada hasil akhirnya tepat waktu.
Aku pasti kasih tahu Daddy kok.
Gak sabar banget nih gue buat nungguin pangeran hubungin gue dan ngajak gue ketemuan.
Setelah itu pangeran bakal ngajakin gue tunangan.
Gue bakal buktiin ke Daddy kalau gue bisa dapetin pangeran dengan usaha gue sendiri.
Ibu beneran mau ngantor?
Ibu kenapa nggak izin aja?
Ibu tuh pegawai baru.
Jadi nggak bisa bentar-bentar izin, bentar-bentar izin.
Lagian ibu udah baikan, udah mendingan dari kemarin.
Sebenarnya gue mau ibu tetap di rumah supaya batu bata gak nekat nemuin gue.
Gue yakin banget batu bata pasti masih penasaran dan dia bakal minta penjelasan kenapa gue sampai nolak cintanya.
Ditambah lagi, gue malah maksa dia buat tunangan sama Mel.
Kamu kok malah diem aja sih?